Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Jantung pisang atau banana blossom menjadi salah satu jenis bahan masakan yang jarang diketahui orang ya.
Padahal kandungan gizi di dalam jantung pisang ini banyak manfaatnya juga bagi tubuh dan bisa diolah untuk jadi berbagai macam olahan makanan.
Dan apa saja sih zat yang terdapat dalam jantung pisang ini dan bagaimana cara mengolahnya yang benar?
Berikut liputannya dalam segmen Foodpedia. Siapa tak kenal buah pisang? Berbagai macam masakan dan penganan bisa dihasilkan dari buah manis ini. Namun,
Diolah menjadi masakan yang lezat dan bergizi. Dokter spesialis gizi klinik Johannes Chandrawinata menyatakan kandungan gizi dalam jantung pisang sangat baik bagi kesehatan.
Karena mengandung kalsium, mineral, zat besi, fosfor, kalium, serta berbagai vitamin terutama vitamin E.
Jantung pisang juga cocok dikonsumsi bagi mereka yang mengidap diabetes karena jumlah kalori per 100 gram jantung pisang hanya mencapai 51 kalori.
Namun memiliki banyak serat pangan, yakni sebanyak 5,7 gram per
Pada penderita diabetes, kandungan serat pangannya itu mampu mengerem kenaikan gula darah yang cepat ya setelah kita makan.
Juga kandungan zat besinya tentu baik untuk meningkatkan hemoglobin pada mereka yang menderita anemia ya.
Ada juga yang mengatakan bahwa konsumsi jantung pisang karena seratnya yang tinggi itu mampu menurunkan kadar kolesterol pada darah kita.
Sayangnya, belum semua masyarakat pernah mengonsumsi olahan jantung pisang.
Meski sebenarnya tak sulit untuk mendapatkannya di pasar tradisional, bahkan di lokal pasar.
Pak udah pernah makan jantung pisang apa belum?
Tapi tahu itu bisa dimakan atau enggak? Iya.
Tidak pernah.
Atau belum? Belum. Belum. Iya. Tapi tahu itu bisa dimakan atau enggak?
Kasih.
gak tau sih hasilnya
Nggak tahu sih khasiatnya. Iya. Pernah makan jantung pisang atau belum?
Sering apa sekali-sekali?
Menurut Kang Dedi rasanya gimana sih jamu?
Tahu khasiatnya apa nggak, Kang? Nggak.
gak terlalu ya
Salah satu olahan jantung pisang yang paling mudah dibuat.
Dengan cara ditumis bersama bumbu putih.
Yang terdiri dari bawang merah, bawang putih, garam, gula, cabai merah, dan kemiri.
Ini harus siapin air mendidih dulu, baru kita potong-potong.
Langsung direct masuk ke dalam air mendidihnya.
Jadi nggak boleh dilamain. Gitu.
Nggak boleh dilamain. Kalau dilamain dia akan langsung hitam.
Untuk mendapatkan hasil yang optimal dari olahan jantung pisang,
Diperlukan teknik memasak yang baik.
Agar kandungan gizi di dalamnya tidak hilang.
Serta rasa pahit yang berasal dari getahnya tidak lagi terasa.
Untuk menghilangkan rasa dari jantung pisang ini, rasa yang pahit ya.
Itu satu, kita harus tahu cara memilihnya.
Si jantung pisang ini harus memang sudah fresh ya, masih fresh.
Jadi ciri-cirinya itu biasanya si
Kalau kita buka kelopaknya, itu sudah ada hitam-hitam ya.
Jadi dia biasanya sudah beberapa hari dipetik.
Nah, kalau untuk yang fresh, dia biasanya yang 1-2 hari itu.
Dia masih warnanya itu masih fresh banget.
Ini ada gambar putiknya ya.
Nah, putingnya ini kayak gini. Jadi ini masih fresh sekali.
Ini nah ini baru Jadi nggak akan pahit.
Setelah direbus lalu ditumis dengan bumbu putih tadi.
Tumis jantung pisang sudah dapat dinikmati bersama series tempe goreng, sambal, dan nasi putih.
Ternyata membuat olahan jantung pisang tidak terlalu sulit dan rasanya pun sangat enak.
Apalagi di dalamnya terdapat banyak kandungan yang sangat sehat.
Seperti antioksidan dan juga bisa mengurangi resiko terkena diabetes dan anemia.
Jadi, tidak ada salahnya untuk kita mengonsumsi jantung pisang.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.